Tahu keadaan gawat begini, anak bini kelaparan.
Eh, dia malah kagak kerja. Sekarang kabur dia, Umi.
Pok, ayah sebenarnya ingin ngomong sesuatu sama Mpok.
Tapi Mpok jangan tersinggung ya.
Gini, Mpok, kalau misalnya kehidupan Mpok terus-terusan seperti ini kagak berubah.
Gimana Mpo bisa menopang kehidupan Mpo dan anak-anak.
Nah itu dia, Umi. Ayah punya emas cuma sebatang kara tuh kagak ada lagi.
Ya terpaksa deh ayah jual.
Semua emas sudah habis. Warisan apalagi? Udah ludes.
Mpok, Mpok ada kepikiran cari kerja gitu?
Sih mau kerja apa aja.
Ya cuman ayah masih neneng kan kagak pinter-pinter amat tuh nyari kerjaan, apalagi kerja.
Terus kerjaan apa dong?
Itu isinya, sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa bagi yang sudah menyekutukan Dia.
Dan mengampuni dosa selain dosa syirik itu bagi siapa pun yang ia kehendakinya.
Dan Ki, siapa yang menyekutukan Allah bahwa sebenarnya ia sudah tersesat sejauh-jauhnya.
Ya emang sih, Ki.
Umur itu nggak ada yang tahu.
Tapi ya bukan Rum nakutin.
Cuma misalnya nih, Ki, Aki itu tiba-tiba dipanggil sama Allah dalam keadaan Aki musyrik.
Emangnya Aki udah siap apa jadi bahan bakar di neraka?
Itu dia. Makanya Ki, Aki cepetan deh buang tuh jimatnya.
Terus Aki melakukan taubat nasuha.
cuk cuk cuk cuk
Bangga punya keponakan kayak lu, Rum.
Ilmu agamanya luas.
Amin, alhamdulillah, Cing.
Masih berasa mual-mual nggak?
Alhamdulillah udah kagak, Bang. Tapi

Suka bingung, tiba-tiba.
terus kalo gak kesampean
Terus kalau

Maafin Roy.

Jadi.
Bikin repot abang aja.
Eh, kenapa emang?
Kalau rewel sama laki sendiri mah wajar.
Kalau lu rewel kan.
Lu jadi manja.
Malah gue jadi tambah sayang.
Abang bisa aja.
Be, Nya, ayo berangkat sekolah dulu ya. Ya, belajar yang
beh ya saya bilang suka lu ya
Iya, Be. Pok. Bang.
Kenapa, Mpok?
Gak apa-apa. Apa ya, Bang? John.

nanti antar ke sekolah
Kan lewat. Yuk.
Asik, Joni jadi nggak jalan deh.
Jonny juga jadi gak capek deh.
Iya, tapi lu juga harus pakai helm.
Udah, beli helm dulu sana.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Kamu ingin mengundurkan diri, Rere?
Apakah ini ada hubungannya dengan masalah kamu dengan Robi?
Saya ingin mengundurkan diri bukan karena permasalahan saya dengan Robi, Pak.
Tapi memang sudah dari lama saya ingin melanjutkan S2 saya di Singapura.
Dan insya Allah setelah Lebaran nanti.
Saya akan memasukkan lamaran saya untuk mengikuti tes seleksi guna.
Mendapatkan beasiswa full.
Maka dari itu saya harus mempersiapkan segala sesuatunya dari sekarang, Pak.
Saya bukan melarang kamu untuk mengundurkan diri.
Tapi sebaiknya kamu pikirkan dulu.
Rencana pengunduran diri itu.
Karena jabatan kamu di perusahaan ini sudah tinggi.
Apa tidak sayang kamu melepaskannya?
Ngapain sih, Cing? Ngeliatin tanggalan?
Gindari mah udah kehabisan kereta, kehabisan bus.
Ini tanggal 5 kayaknya Rodi harus check up lagi deh.
Seingat gue nih, gue denger-denger si Rodia suruh balik setiap tanggal 5, Pan.
Sulam lupa, Cing.
Ya Allah, kenapa? Gue juga jadi ikut lupa.
Aduh, Lam, Lam, lu kenapa lu bisa lupa begitu?
Lu gak boleh lupa begitu loh.
Gimana sih? Udah sekarang mana tuh si Ronya? Dia.
Aduh, dia mesti cepet-cepet siap-siap. Gak boleh telat tau nggak?
Mak Haji juga tumben tuh lupa. Pasti masih kepikiran soal Robi.
Sulam juga ikut nyesel ngedorong dorong Robi biar cepet ngelamar Romana.
Bukan masalahnya kelar, eh malah tambah runyem jadinya.
Iya juga sih, Lam. Tapi emang kudu begitu actionnya.
Habis Robinya juga sih kagak bisa disuruh move on sendiri.
Move on maaf lahir dan batin.
Lu mah kagak gaul. Move on itu artinya.
Bangkit dari kegagalan.
Buka bahasa Inggris, Lam.
Bangkit dari kegagalan patah hati yang pertama.
Nah, kalau udah jelas-jelas Rumana nolak si Robi, kita bisa antisipasi bagaimana langkah selanjutnya.
Kamu tolong aduk-aduk ini ya. Umi mau ke warung dulu beli mentega.
Banyak banget, Mi. Ya.
Gitu aduknya.
Duh, gue bingung nih. Bang Kardun bener-bener kagak bisa diharapin lagi. Gimana ya untuk mengatasi masalah ini nih?
Lo tuh kira-kira gak punya jalan keluar apa-apa ya supaya kita bisa dapat duit ya?
Ada. Satu-satunya ini nih. Ngejual nih perhiasan gue.
Banda gue tinggal satu-satunya lagi.
Gini aja deh ya, sekarang mendingan barang lo gadein dulu ke pegadaian.
Yang punya gue masih gue simpen buat jaga-jaga kalau gue ngelahirin.
Kalau sampai Bang Kardun gak punya duit gimana coba? Lu gadein dulu deh barang lu ya.
Kalau kagak terpaksa banget kerja sama sama lo, kalau gue gak mikirin lagi hamil.
Karena gue juga pernah ngerasain hamil.
Terus pas mau melahirkan, gue gablek duit, Neng.
Eh, denger ya, ini bukan saatnya lo egois atau mau ngapa-ngapain ya.
Saatnya kita ini damai dulu. Kita mikirin kepentingan anak-anak belum pada makan.
Jadi mendingan sekarang lu gadein aja entuh barang lu dulu.
Yaudah, gue ke penggadaian dulu deh. Gadein nih satu-satu gue.
Ayo dulu sana pergi buruan. Jangan lupa ntar lu balik buru-buru buat makan.
Kasihan anak-anak belum pada makan.
Iya, udah gue pergi dulu ya. Jangan bawel banget deh.
Tadi ayah lagi beli kue, mentega habis.
Kebetulan ayah kan mau ke Penggadaian nih, jalannya kan sama nih. Kita bareng aja yuk.
Oh iya deh boleh. Kebetulan Ayu juga senang ada temen.
Ayo pegel banget sama Bang Kardun, Umi.
Udah tahu keadaan gawat begini, anak bini kelaparan.
Dia malah kagak kerja. Sekarang kabur dia, Umi.
Ayah sebenarnya ingin ngomong sesuatu sama Mpok.
Tapi Mpo jangan tersinggung ya.
Kalau misalnya kehidupan Mpok terus-terusan seperti ini kagak berubah.
Gimana Mpo bisa menopang kehidupan Mpo dan anak-anak.
Nah itu dia, Umi.
Punya emas cuma sebatang kara tuh kagak ada lagi.
Ya terpaksa deh ayah jual.
Semua emas sudah habis.
Astagfirullahaladzim.
Mpo ada kepikiran cari kerja gitu?
Sih mau kerja apa aja.
Ya cuman ayah sama si Neneng kan kagak pinter-pinter amat tuh nyari kerja.